Minggu 21.
Juni lalu menjadi hari pertama dibukanya.
Hari Bebas Kendaraan Bermotor HBKB atau Car Free Day di DKI Jakarta.
Namun pelaksanaannya mendapat banyak kritikan lantaran menimbulkan kerumunan.
Sehingga sulit melakukan protokol jaga jarak.
Menurut data pemerintah Provinsi DKI Jakarta,
Total ada lebih dari 40 ribu pejalan kaki dan pesepeda.
Di area CFD sepanjang Jalan MH Thamrin Sudirman minggu lalu.
Untuk itu, pemerintah melakukan evaluasi.
Pekan ini pelaksanaan CFD disebar ke 32 titik di 5 kota administrasi Jakarta.
Di Jakarta Selatan, ada 5 lokasi CFD baru.
Salah satunya di Jalan Sultan Iskandar Muda, arteri Pondok Indah.
Kemudian persiapan yang kita lakukan sudah sejak dari hari Selasa.
Kita mempersiapkan lokasi.
Ini untuk sosialisasi ke warga juga kita sudah lakukan lewat medsos.
Lewat spanduk dan petugas yang diterjunkan untuk pagi hari ini.
Selain dari Satpol dan dari Dishub, kepolisian dan TNI.
Kita juga di Jakarta Selatan semua pegawai negeri ASN yang ada di Jakarta Selatan.
Untuk memberikan penegakan dan monitoring pengawasan.
Terhadap pelaksanaan kegiatan pada pagi hari ini.
CFD digelar hanya 3 jam, yakni dari pukul 6 hingga 9 pagi.
Selain itu, kegiatan partisipan komunitas dan pedagang tidak diperbolehkan.
Sejumlah warga mengaku setuju dengan dibukanya kembali kegiatan CFD.
Namun mereka juga mengkhawatirkan meluasnya titik keramaian.
Yang berpotensi menjadi klaster penyebaran COVID-19.
Mungkin warga Jakarta juga pengennya ini kali, pengen lari.
Kayak gini pengen ngadain new normal.
Yang penting sih jaga protokol kesehatannya aja, dijaga.
Setuju nggak setuju sih, kalau setujunya itu kita bisa menggunakan fasilitas umum yang ada di Jakarta ini.
Tapi kalau sisi negatifnya, kita berkumpul kayak gini.
Ada yang nggak pakai masker, ada yang masih maskernya bisa dibuka-buka gitu.
Masih meremehkan gitu.
Selain itu, anak-anak kategori usia yang rentan tertular COVID-19.
dan dilarang beraktivitas di jakarta selama tiga tahun
Ruang publik masih banyak memenuhi area CFD.
Sudah seharusnya pemerintah meninjau kembali urgensi pelaksanaan Car Free Day.
Dan implementasi peraturan PSBB transisi.
Hal ini dikarenakan masih tingginya kasus positif baru COVID-19 di DKI Jakarta.
Yaitu lebih dari 100 hingga 200 kasus setiap harinya.
Putri Demes, Hadi Ahdiana, Jakarta.